udah gak usah pake beli beli kado deh
Beli-beli kado deh, ayo. Enggak ah, Gue juga. Beli kado. Enggak deh, tuh guru pasti dendam sama gue.
Ntar gue disuruh ngerjain matematika lagi.
Oh, jadi lu gak mau?
Ya udah, palingan seminggu ini lu dimimpin Ibu Salamah ya kan?
Pangkat 37 akar 5 berapa?
Masuk, masuk.
Eh, keluar, keluar.
Nih, ya mandi dulu lu.
Udah biar cepet aja.
Udah buruan lah.
Kamu tuh ngapain sih? Aku mau latihan.
Aku kan mau ngajak kamu.
Iya, aku tahu dan aku udah bilang ke kamu kalau aku malas. Sekarang berhenti buntutin aku.
I just wanna make sure kalau kamu itu baik-baik aja.
Ya, dan aku akan baik-baik aja tanpa kamu.
Aku tuh begini karena aku cinta sama kamu.
Dan kalau kamu cinta sama aku.
Ya kamu kasih aku kebebasan.
Lo biarin aku pergi ke mana kek?
Ya, tapi kalau kamu pergi, aku harus tahu kamu ke mana.
Aku tuh manusia, Dit.
Aku bukan kambing yang harus kamu kekang selalu.
No, aku gak pernah nganggap kamu kambing.
Justru di hati aku itu.
Aduh, Dit, itu tuh cuma peribahasa.
Gak perlu kamu bahas lagi.
Yang penting aku gak mau kamu kabur-kaburan.
Aku terus.
Kamu nyakitin tangan aku.
Lepasin tangan aku atau aku teriak sekarang.
Kamu tahu kan?
Kalau kamu cinta sama aku, kamu harus biarin aku pergi.
Masih panjang jalan yang harus aku tempuh.
Masih banyak lembah dan gunung yang harus aku jelajahi.
Aku gak ingin di saat aku menidurkan anak-anak aku kelak.
Aku gak punya cerita apa-apa buat mereka.
Sam, lu tuh gak boleh.
Boleh kayak gitu. Walaupun.
Ibu Salama tuh ya.
Nyebelin, kadang suka.
Bawel tuh lu mulut lu.
Aja masih begitu, senyum makanya. Nih, gue senyum nih. Mana? Puas lo.
ya tapi tetep aja dia guru kita gak boleh gitu lah
gue tuh udah ikut masih aja lo bawelin
Mau ke mana? Oh, ke toilet, ke toilet.
Lu yang bawa aja deh. Kok jadi gue, ya udah nanti.
Yang terperangkap di pelukan dedaunan. Aku kabut yang
Terperangkap di rengkuhan senja. Di mana
Manakah kamu, duhai matahari? Terbangkan aku ke awan-awan.
Eh, apaan sih?
Ya emang kenapa, orang cakep juga tuh yang semalam tuh.
Yang hari ini?
Lah, emangnya kenapa sih orang kamera gua, hak-hak gua lah.
Oh yaudah, kalau lo nggak mau hapus, gue yang hapus.
Sini kasih ke gue.
Nggak mau ngaco.
Aku sekarang nggak.
Gue gak mau.
Lagian emang kenapa sih?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Makasih, dan namanya Pik.
Maksud gue nama ini, Pik, bukan nama gue.
Iya, gue pura-pura gak tahu biar gue tahu nama lo, modus aja.
Ya karena kan tadi gue udah ngasih tahu nama gue Sam, sekarang gue mau nanya nama lu siapa?
Tapi emang menurut gue sih bagusan PIK ya.
Jadi bisa gue panggil Pikachu gitu.
Kurang lucu apa gimana sih? Kan itu nama kartun zaman dulu, maksudnya lo nggak ngerti atau?
Ya gue juga tahu Pikachu tuh kartun jadul. Tapi jadi ketahuan kan umur lo udah tua.
Lagian harusnya nama lo tuh Garing.
Itu udah gak lucu, gak jelas lagi.
Oke kan bercanda gue?
Enggak ada oke-okenya.
Ya udah lah, yang penting usaha kan.
Selamat ulang tahun.
Wah, Ibu benar-benar sangat bahagia dan terharu. Makasih banyak loh ya.
Assalamualaikum, Bu. Selamat ulang tahun ya, Bu.
Alhamdulillah baik, Bu.
Ya ampun, gimana kuliah kamu di Holland?
Wulan lagi nggak bisa ikut soalnya dia lagi pergi ke luar negeri. Tadi sih aku ke sini barengan sama Sam.
Loh, terus ke mana dia?
Cuma dia yang bikin ibu lari 7 keliling kelilingin sekolahan. Pada sakit.
To you.
Selamat ulang tahun ya, Bu.
Ini buat Ibu.
Wah, makasih loh Radit.
Roman, ini murid les ibu dulu. Kalian berdua udah kenal?
Iya, kita kenal, Bu.
Dia kan anak pemilik raja properti di Jakarta. Masa nggak ada yang kenal ya nggak?
Yaudah, yaudah. Kalian duduk semua, nikmati makanan dan minumannya, ya.
Lo tuh kuliah ya? Gue pikir masih SMA lo.
Oh, jadi lo sukanya sama anak ABG?
Loh, ya justru malah gue mah udah malas sama anak-anak ABG. Duh, banyak dramanya, ribet.
Hmm, udah sering ya?
Ya dulu pas SMA sering, pas kuliah mah nyarinya anak-anak kuliahan lah kayak lo gitu.
Eh, GR banget. Lo kira gue mau gitu pacaran sama lo?
Ya tinggal gue bikin mau.
Kalau gue gak mau?
Tugasnya cowok gak sih bikin cewek mau? Ribet banget.
Ya, abis itu pas ceweknya mau, terus udah jadian, terus diikutin deh ke mana-mana, terus dikekang-kekang.
Ya, itu mah cowok lo kali, bukan gue.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini lo bisa bahasa Belanda karena emang les.
Kasih tau gak ya?
Kasih tahu dong.